Langsung bisa jual motor dia buat pindah sekolah.
Boy, sorry ya, kayak gue harus cabut duluan nih.
Soalnya temen temen gue tuh pada nunggu di parkiran.
Gue gak enak.
Loh, kenapa mereka nggak masuk?
Tadi tuh gue ke sini.
Gue mau mergokin istri muda bokap gue.
Sama pacar gelapnya.
Tapi ya gitu deh.
Nyokap tiri lo mana?
Kalau dia mah udah balik duluan.
Tapi gue yakin banget.
Selingkuhannya tuh pasti masih ada di sini.
Makanya dari tadi tuh gue lagi nungguin.
Tapi gak keluar-keluar.
Pakai baju apa?
Lupa gue.
Gak perhatiin juga sih tadi.
Susah lah kalau gitu.
Eh, udah ya, gue harus cabut beneran deh.
Gue takutnya ntar mereka ngamuk-ngamuk lagi nunggu kelamaan.
Handphone udah di bawah?
Wah, mantap nih, men. Gimana?
Tune up lu emang udah paling oke deh.
Jadi berapa nih?
Gampang lah itu.
Kau nih kayak seperti sama orang lain aja.
Aku doain biar kau yang menang.
Yaudah brother, gue cabut ya.
Makasih banyak nih.
Nanti malam lo harus menang ya.
Pokoknya lu yang pinter. Karena gue butuh banget duit itu.
Lo harus menang. Oke.
Halo, Yan. Lo di mana?
Di rumah, Kal.
Ntar malam nongkrong di warung Babe nggak?
Waduh, gua nggak bisa, Kal.
Soalnya nanti malam itu gue harus belajar.
Gaya-gayaan. Masa belajar sih?
Kalau ngetawain gua sih, gua harus belajar, Kal.
Soalnya nilai gue banyak banget yang jelek.
Ya, yaudah deh.
Soalnya kalau sampai lo tahu dan Boy juga tahu.
Sedangkan sekarang gue butuh banget duit itu.
Mengecewakan, sangat-sangat mengecewakan, Tante.
Boy itu bener-bener dingin banget sama aku.
Perasaan tadi waktu Boy telpon senang senang aja.
Malah sampai sore tahu.
Tunggu, tunggu, Tante.
Masa sih Tante, orang ketemu sama aku bentar banget kok.
Terus tadi si Boy sama siapa?
Apa dong? Bro.
Tapi lu tahu kan spek motor lu kayak gimana?
Ikutan juga lo?
Emang kenapa? Siapa aja boleh ikut kan?
Yang ikutan di sini cuma punya nyali.
Lo lawan gua. Taruhannya motor kita.
Kalau menang enak banget nih.
Langsung bisa jual motor dia buat pindah sekolah.
Emak gue juga bakal marah abis sama gue.
Lama banget mikirnya. Kenapa lo takut?
Ah, tapi Rio kan cemen bawa motornya. Masih hebatan gue.
Lu gak pantas di sini, men.
Oke, siapa takut?
Bos, temenku ada yang mau ikut balap tuh.
Ian, dan temen gue Rio. Bisa kan?
Oke. Tapi habis.
Gue masih khawatir sama Ian.
Ian yang gak manggil.
Emang kenapa lagi dia?
Ya tadi siang kan gue ngajak dia buat nongkrong di warung Babe.
Terus dia alasannya mau belajar kan.
Tapi barusan tadi gue habis dari rumahnya Ian.
Ya niatnya gue mau ajak dia biar keluar dari rumah.
Cuman pas gue sampai sana, Yani malah gak.
Ada.
Maknya bilang kalau misal Ian itu keluar habis maghrib.
Tapi Boy, gue curiga deh sama Ian.
Kayaknya ada yang dirahasiain ya Minyang.
Ya mungkin dia lagi putus asa kali.
Kan dia pengen pindah sekolah.
Tapi dia nggak punya uang.
Ya terus Ian ke mana dong?
Kalau Ian itu lagi pacaran sama cewek yang cerot cerot cerot cerot si Meli itu.
Makanya dia bilang ke emaknya kalau dia itu nggak ke mana-mana.
Ataupun banyak nggak tahu deh.
Kalau gitu, ya udah kita lanjut makan lagi aja.
Maksudnya nyanyi.